Akhir pekan kali ini saya bersama tiga sahabat saya jalan-jalan ke Sentul, Bogor, Jawa Barat. Karena
Kita sama-sama suka memacu adrenalin di alam, kita akan ajak Anda mencoba wahana ekstrim.
Di sini. Eh, tapi mereka di mana ya? Pagi hari ini cuacanya sangat cerah ceria, seakan mendukung.
Kegiatan saya hari ini. Saya akan menjajal ragam permainan dan juga wahana di alam terbuka di Taman.
Budaya Sentul, Bogor, Jawa Barat. Mana sih? Nggak kelihatan ya? Aduh, maaf ya pemirsa, saya kelihatan.
Bingung banget karena tadi saya tuh ke sini rame-rame sama teman-teman saya.
Tapi sekarang kok mereka nggak kelihatan ya? Di mana ya nih teman-teman saya nih?
Udah di atas. Wah, curi start duluan nih. Artinya kita harus buru-buru cepet-cepet nih. Kita juga bersiap.
Untuk ikut outbound di atas sana. Let's go! Mumpung masih pagi, energi masih sangat banyak. Langsung aja.
Deh, kita siap-siap outbound. Eits, outbound bukan sembarang outbound ya.
Kita jajal open high rope di atas ketinggian 12 sampai 15 meter. Wow, wahana adventure ini buka.
Setiap hari sejak pukul 9 pagi hingga 5 sore. Karena aktivitas akan dilakukan di atas ketinggian dengan
Berbagai rintangan, tentu keselamatan harus jadi nomor satu ya. Wajib pasang harness dan pakai helm.
Dulu, biar senang-senang tetap tenang. Ready? Kita mulai permainan. Saya harus segera susul teman-teman saya.
Biar nggak ketinggalan.
Aman, insya Allah. Wah, aduh.
Ini baru naik aja udah ngos-ngosan ya.
Kita akan beraktivitas fisik hari ini.
Jadi jangan lupa sarapan.
Nah, sekarang saya harus ke sana ya, Mas?
Biar makin seru,
Sambil outbound kita bikin kompetisi.
Kecil-kecilan deh.
Kita adu cepat menyeberang ke setiap checkpoint.
Saya tarik nafas dulu nih.
Santai-santai dari ketinggian 12 meter.
Sambil nunggu teman saya nyampe di checkpoint selanjutnya.
Setiap rintangan sangat memacu adrenalin.
Lintasannya pun menyesuaikan.
Mulai dari anak-anak,
Remaja hingga dewasa.
Ini susah banget.
Karena nggak boleh split.
Gak boleh split.
Aduh, padahal ini bener-bener nyuruh split sih sebenarnya.
Ya Allah, bantu hamba ya Allah.
Bukan cuma butuh keseimbangan dan keberanian.
Ketenangan juga.
Penting diperhatikan agar tidak panik.
Saat melewati setiap tantangan.
Wow, ini baru namanya obstacle sesungguhnya.
Karena biasanya pegangan pakai dua tangan ya.
Ini satu tangan.
Harus benar-benar melatih keseimbangan.
Baru setengahnya tapi bener-bener udah empot-empotan.
Benar-benar harus mengatur stamina.
Dan juga keberanian.
Karena makin bertambah levelnya.
Yeay, sekarang saya sudah sampai di checkpoint 7.
Kita lanjutkan perjalanan ini.
Karena kelamaan dan kebanyakan istirahat,
Posisi saya jadi paling belakang deh.
Akhirnya sampai juga kami di checkpoint yang paling ditunggu.
Dan makin dekat dengan garis finish.
Masih ada adventure seru yang harus kami jajal.
Gasken, kita keliling naik ATV.
Haha, seru banget.
Kami dikasih kesempatan berkeliling sebanyak 4 putaran.
Dijamin puas kan?
let's go teman teman maju
Mudah transaksi harus top up kartu dulu.
Kali ini jatuh pada
Plus bebek goreng. Nasi putih yang sudah matang.
saya zero ini lagi tapi keima sarannya
Masukkan ke dalam batang bambu.
Di sini sebenarnya ada dua pilihan nasi ya.
Bisa pakai teri sama bisa pakai ayam suwir gitu.
Tapi yang favoritnya pakai teri ya, Mbak ya.
kenapa tuh mbak favoritnya pakai teri
Kalau ikan teri udah kayak nasi liwet juga.
Udah ada rasanya.
Oke, jadi kayak sensasi makan nasi liwet, tapi nasi liwetnya dibakar.
Pakai bambu lagi.
Jadi emang langsung ada aroma-aromanya apa gimana, Mbak?
Ya udah ada aroma-aromanya kayak gitu. Jadi.
Kayak gimana ya, nasi liwet.
Nasi liwet makin resep lah ya itu ya karena bantuan dari si bambu ini.
Oke, selanjutnya ditunggu 8 menit buat dibakar.
Lelah berwisata ekstrim seharian.
Dahaga saya kayaknya butuh diademin pakai yang seger-seger nih.
Kayak es jelly yang satu ini.
Wah, cantik sekali. Terima kasih, Mas.
Kelihatan banget segernya pecinta jelly, mari merapat.
Semua jelly ada di sini.
Ada nata de coco dan ditambahin juga sama buah leci.
Nggak sabar.
Tebeng lagu mantap.
Agar bisa saling icip, teman-teman saya memesan ragam menu andalan di sini.
Seperti sate kambing, konro dabu-dabu, es pelangi, bola ubi kopong,
Dan yang dinobatkan jadi dessert terenak di dunia, pisang goreng.
Overall daging bebek, terus satenya empuk-empuk semua.
Udah gitu favorit kami di sini adalah konronya benar-benar langsung ludes.
Jika Anda ingin berwisata sekaligus berpetualang pada libur akhir pekan,
Sentul bisa jadi pilihan.
Jarak yang tidak terlalu jauh dari Jakarta.
Wahana yang variatif, serta pilihan makanan yang beragam.
Semua tersedia di sini.
Clarissa Aradia, Kurnia Yurniawan,
Dwi Prasetyo, CNN Indonesia.